Presiden Joko Widodo meresmikan peluncuran program Palapa Ring.
Program yang telah lama dibangun ini diharapkan bisa menghadirkan.
Pemerataan jaringan internet di seluruh pelosok tanah air.
Peresmian proyek Palapa Ring berlangsung Senin siang di Istana Negara Jakarta.
Didampingi Menkominfo Rudiantara dan Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Proyek Palapa Ring merupakan pembangunan jaringan serat optik nasional.
Yang akan menjangkau 34 provinsi, 440 kota dan kabupaten seluruh Indonesia.
Dengan total panjang kabel laut mencapai 35.280 km dan darat mencapai 21.807 km.
Proyek Palapa Ring dibagi menjadi tiga bagian.
Yakni barat, tengah, dan timur usai dibangun pada Agustus lalu.
Peresmian hari ini sekaligus menandai tiga wilayah Palapa Ring yang sudah tersambung.
Dalam peresmian ini, Presiden Jokowi juga menggelar video conference.
Dengan beberapa wilayah yang merasakan langsung dampak dari Palapa Ring.
Yakni Kabupaten Sorong, Merauke,
Rotendao, Penajam Pasir Utara hingga Sabang.
Presiden berpesan kehadiran Palapa Ring bisa dimanfaatkan.
Untuk meningkatkan ekonomi dan kesejahteraan sosial.
Riset perilaku manusia bisa diambil dari sini.
Hati-hati, perilaku kita bisa ketahuan, perilaku satu kabupaten.
Atau satu negara bisa ketahuan dari sini.
Bisa dilakukan dengan sangat mudah.
Orang Papua senangnya apa tahu.
Maluku senangnya apa tahu?
Orang Kalimantan senangnya apa tahu.
Orang Jawa senangnya apa? Tahu dari sini.
Apa yang harus saya jual ke sebuah provinsi?
Apa yang harus saya jual ke sebuah kabupaten?
Riset selera konsumen menjadi kelihatan.
Orang Indonesia ini senangnya apa?
Kalau makan, sukanya makan apa?
Ngerti semua dari sini.
Sehingga semuanya menjadi sangat akurat.
Hati-hati dengan ini.
Jangan sampai data.

Selera konsumen, selera pasar diketahui oleh negara lain.
Lain.
Sehingga mereka bisa menggerojoki kita dengan produk-produk.
Sesuai dengan selera yang kita inginkan.
Hati-hati dengan ini.
Pemerintah pun bisa memanfaatkan big data tersebut untuk melakukan telaah kebijakan.
Sebagai contoh, adanya aplikasi regulation technology.
Yang bisa membantu pemerintah menjajaki rencana kebijakan.
Dan menghitung risiko.
Risikonya.
Dengan kata lain, banyak manfaat bisa kita ambil dari konektivitas digital ini.